Dua kapal jukung yang sedang mengisi bahan bakar di SPBU Terapung terbakar di Sungai Musi Palembang, Sumatera Selatan.
Akibat kejadian ini, 7 korban luka dirawat di rumah sakit, sementara satu orang dinyatakan hilang dan belum ditemukan.
Kapal Jukung Jasa Mulia tujuan perairan Banyuasin yang salah satunya mengangkut BBM jenis premium dan solar ini.
Bersandar untuk mengisi bahan bakar di SPBU Terapung.
Saat sedang mengisi bahan bakar, tiba-tiba terjadi ledakan keras hingga membakar kapal tersebut.
Akibat kejadian ini, 7 orang menderita luka bakar.
Para korban semuanya dilarikan ke Rumah Sakit AK Gani Palembang.
Sedangkan satu orang operator SPBU dinyatakan hilang dan masih dilakukan pencarian.
Petugas kepolisian Polair Polrestabes Palembang hingga kini masih memeriksa sejumlah saksi untuk mengetahui penyebab kedua kapal terbakar.
Sementara itu, 7 orang yang mengalami luka bakar dirawat di Rumah Sakit Muhammad Hussein.
Tiga orang lain dirawat di Rumah Sakit AK Gani, Palembang.
Rata-rata korban mengalami luka bakar ringan hingga sedang di tubuhnya.
Mereka menjadi korban kebakaran dua kapal jukung, kapal motor Sumberjaya dan kapal motor MS Mulia Jasa.
Saat sedang mengisi bahan bakar di perairan Sungai Musi Palembang, Kamis petang.